Semua ya, semua banget ya.
Dila Purnama, pedagang sekaligus pemilik toko seragam sekolah di Pasar Kosambi, Bandung ini,
Telah menyiapkan 10.000 setel seragam sekolah.
Stok sebanyak itu disiapkan untuk menyambut tahun ajaran baru 2022.
Dan berharap ludes terjual.
Namun, kondisi itu tak sesuai harapan.
Sejak toko dibuka kembali awal Juni lalu, hanya sekitar 50 setel seragam sekolah terjual.
Sedikit responnya sih karena ya itu masih orang tua masih pada ragu apakah ini sekolah mau Juli Agustus ini.
Ataukah tahun depan, kan belum ada keputusan ya.
Jadi kurang sih, dari online juga nggak begitu.
Hal yang sama juga dialami pedagang seragam sekolah lain di Jalan Peta Nyimas Sacih.
Bersama suaminya, Nyimas tengah menunggu pembeli yang tak kunjung datang.
Karena tidak ada kepastian kapan sekolah kembali dibuka.
Ya kalau stok mah untuk semua kelas dari kelas 1 sampai kelas dari SMA juga udah banyak sih gitu.
Cuman ya nggak bisa ditentuin sih, cuman stoknya udah banyak.
Pastilah kalau musim ramai ketutup gitu.
Tapi kalau karena gini ya jadi belum keluar sih.
Sepinya permintaan seragam sekolah ini turut berimbas pada pengusaha konveksi. Salah seorang pengusaha konveksi
Yang khusus memproduksi seragam sekolah sejak 1900.
Akibatnya, usaha konveksi yang berlokasi di Ujung Berung ini terpaksa mengurangi jumlah produksi.
Dari sebelumnya 200 baju per minggu setiap pekerja,
Kini hanya 30-an baju setiap pekerja per minggu.
Karena memang kalau kita kan gimana anak sekolah ya.
Begitu nggak ada anak sekolah, nggak ada yang butuh seragam.
Ya kita otomatis berkurang dong pendapatannya gitu.
Para pedagang berharap pandemi corona segera usai.
Dan ada kejelasan kapan kegiatan belajar mengajar tatap muka di sekolah dapat kembali dimulai.
Dengan begitu, ada harapan dagangannya dapat kembali diburu pembeli.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.